Jalan tol Trans Sumatera ruas Pekanbaru Dumai diresmikan oleh Presiden Joko Widodo.
Ruas tol dengan panjang 131 km ini dijanjikan akan memotong durasi waktu.
Dan juga jarak tempuh perjalanan Pekanbaru Dumai menjadi lebih singkat 69 km.
Melalui konferensi virtual, Presiden Joko Widodo meresmikan jalan tol Trans Sumatera ruas Pekanbaru Dumai.
Dari Istana Kepresidenan Bogor, Jawa Barat,
Dengan diwakili oleh Menteri PUPR Basuki Hadimuljono yang berada di Provinsi Riau.
Jalan tol sepanjang 131 km ini menggunakan anggaran hingga 12,18 triliun rupiah yang dibangun 2017 lalu.
Dengan diresmikannya jalan tol Pekanbaru Dumai yang juga melintasi 4 kabupaten kota.
Yakni Pekanbaru, Minas, Duri, dan Dumai, Presiden Joko Widodo berharap
Alur perekonomian bisa berjalan semakin baik karena jalur distribusi perkebunan atau agribisnis.
Perminyakan serta logistik akan berjalan dalam waktu cepat dan jarak yang singkat.
Jalan tol ini merupakan bagian dari Jalan Tol Trans Sumatera sepanjang 2.878 km.
Yang membentang dari Lampung hingga Aceh sebagai koridor utama.
Hadirin yang saya hormati, ini akan meningkatkan konektivitas antara ibu kota Provinsi Riau.
Dengan Kota Dumai sebagai kota pelabuhan dengan industri perminyakan dan agribisnis yang maju.
Seperti tadi disampaikan oleh Gubernur Riau.
Juga kawasan industri dan perkebunan lainnya.